Herman Susanto, warga Kabupaten Bandung Barat ini harus mencari cara agar bisa membayar
Sumbangan Pembinaan Pendidikan atau SPP anaknya, Rafael Fernando, yang bersekolah di SMA Negeri 1.
Parongpong. Pasalnya, bapak 49 tahun ini hanya mengandalkan jualan online yang tak seberapa.
Menurut Herman, masih diwajibkannya membayar SPP saat para siswa belajar di rumah dinilai
Memberatkan orang tua. Ya pasti keberatan banget ya, soalnya kan selama pandemi ini kita pemasukan juga.
Udah nggak ada, kerjaan juga nggak ada. Pengennya dibebasin lah gitu SPP-nya. Soalnya kan kita di
Beban ini double sekarang. Kita dibebanin SPP juga, dan kita mesti ngemodalin anak beli kuota untuk
Untuk dia daring kan.
Sekolah di rumah gitu. Kan mesti ada modal kuota.
Bisa belajar. Sebelumnya pada Senin 8 Juni lalu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menegaskan, mulai tahun
Ajaran 2020-2021, pemerintah Provinsi Jawa Barat akan membebaskan iuran bulanan peserta didik.
Untuk SMA, SMK, dan SLB negeri, serta siswa tidak mampu di jenjang yang sama di sekolah swasta.
Anggaran yang bebas biaya itu sudah dianggarkan dan tidak berubah ya, Pak.
Sekda ya. Jadi ini berita baiknya sesuai urutan jadwalnya di tahun ajaran baru ini SMA, SMK negeri.
Itu gratis dari Pemprov Jawa Barat, dan kepada yang warga tidak mampu di swasta kita juga ada biaya.
Dari Pemprov untuk meringankan dan menggratiskan pembelajaran di sekolah swasta. Menanggapi hal.
Tersebut. Kepala SMA Negeri 1 Cileunyi menyambut baik kebijakan SPP gratis dari Pemprov Jabar. Namun
Menurutnya bantuan tersebut harus jelas peruntukannya agar nantinya sekolah tidak
Dibuat bingung dan bisa terserap dengan maksimal. Harapan saya mungkin itu sangat bagus ya pemerintah.
Memberikan, hanya tolonglah itu penggunaannya lebih fleksibel lagi gitu. Sehingga kami tidak buat.
Bingung nanti di lapangan itu karena ada beberapa kegiatan yang tidak bisa didanai dari BOP itu.
Seperti di sekolah itu kan ada yang namanya wali kelas, ada yang namanya pembina ekskul. Nah, mereka
Kan tidak ada dari sananya, dari buasnya. Nah itu kan mereka juga ada tugas tambahan. Sementara.
Sekarang rata-rata mengajar itu sudah di atas 30 jam mereka itu. Kalau tidak ada tambahan, mana mau.
Mereka mengerjakan itu, lantas nanti siapa yang mau jadi wali kelas, jadi pembina eskul, jadi.
Hal senada juga dilontarkan Kepala SMK Negeri 7 Bandung. Kepala sekolah mendukung rencana Pemprov.
Jabar untuk membebaskan iuran bulanan peserta didik atau IBPD. Bantuan tersebut dinilai
Menguntungkan karena bantuan operasional sekolah pusat dan bantuan operasional.
Penyelenggaraan dari APBD provinsi dibayar untuk semua siswa, sehingga pihak sekolah.
Tidak perlu lagi menagih ke orang tua siswa. Selama ini dana yang dikeluarkan
Sekolah kimia ini cukup besar, khususnya untuk membeli bahan-bahan kimia untuk praktikum siswa.
Betul misalnya kita dikasih ganti atau kompensasi SPP itu. Tapi kita belum jelas.
Apakah boleh enggak untuk honor? Itu yang penting ya, karena semua sekolah juga.
Manajemen juga harus dihonor karena tugas kami bukan hanya mengajar, pembentukan karakter.
Siswa itu juga tidak kalah pentingnya dan itu perlu biaya yang tidak sedikit juga. Nah, sehingga kalau.
Istilahnya sekarang sekolah mungkin semuanya SMA, SMK, SLB sedang tiarap menunggu keperuntukan dari istilahnya.
BOD, biaya operasional daerah. Seperti itu mungkin. Dana yang disediakan pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Ini membiayai IBPD sebesar 1,4 triliun rupiah. Anggaran SPP gratis ini akan langsung masuk ke
Rekening sekolah. Besaran bantuan yang diberikan antara Rp140.000 hingga Rp190.000 per orang.
Tergantung klaster sekolah. Untuk SMA sederajat swasta, besaran bantuan yang diberikan kepada siswa sebesar 500.
Rupiah per tahun. Total anggaran bantuan yang dialokasikan untuk swasta sebesar 680 miliar. Data
Dari Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat, jumlah sekolah negeri yang iuran bulanannya digratiskan.
Ada 835 sekolah SMA sederajat termasuk SLB dengan total siswa sekitar 759 ribu orang. Sedangkan untuk
Swasta akan diberikan kepada 1,1 juta siswa yang tersebar di 4.146 sekolah. Zayul Kak, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.